Anggota Komisi Pertahanan DPR menghimbau masyarakat agar tidak panik.
Dalam menanggapi isu pengumpulan orang di gedung parlemen.
Komisi 1 DPR ini menilai dugaan isu makar yang digulirkan terlalu berlebihan.
Anggota Komisi 1 dari fraksi Demokrat Syarif Hasan menilai.
Pernyataan pembantu presiden tentang isu demo pada 25 November.
Yang dapat berujung makar akan menimbulkan kepanikan di tengah masyarakat.
Hingga kini Komisi Pertahanan DPR belum menerima informasi.
Dari mitra kerja Badan Intelijen Negara mengenai rencana demo tersebut.
Yang diduga bermuatan politis untuk menggulingkan pemerintahan.
Komisi DPR ini menilai demonstrasi adalah hak warga negara.
Tetapi harus dilakukan secara damai dan tidak menimbulkan kericuhan.
Makar itu sesuatu hal yang sangat mencederai demokrasi kita.
Melihat terlalu jauh.
Apalagi statement pembantu presiden itu saling berbeda ya.
Satu sama lain.
Wakapolri, Kapolri, Menhan berbeda.
Jadi sebenarnya isu makar ini tidak perlu terlalu dilebih-lebihkan.
Bahkan nanti akan mengakibatkan rakyat jadi tidak tenang.